Emang sejalan. Jadi ada yang bisa kami bantu, Pak, Bu? Apa Bapak dan
Akan pernah tahu kalau.
Anaknya. Jadi begini, Bu, nama saya Nur. Waktu

kau pernah gak berdoa tentang hubungan kita